Kita beralih ke informasi seputar Pilkada serentak 2018.
Di mana KPU Provinsi Lampung menetapkan nomor urut bagi 4 pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Lampung dalam Pilkada 2018.
Keempat pasangan itu menebar janji kepada 6,3 juta pemilih di Lampung.
Mereka juga bersepakat bertarung secara jujur tanpa politik uang.
KPU Provinsi Lampung menggelar rapat pleno pengundian nomor urut pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Lampung Selasa malam.
Acara yang berlangsung di Ballroom Hotel Novotel ini dihadiri empat pasangan calon.
Yakni Mustafa Ahmad Jajuli, Herman Hasanusi Sutono, Arinal Junaidi dan Husnunia Holim, dan Muhammad Ridho Ficardo Bachtiar Basri.
Mereka juga didampingi puluhan anggota tim pemenangan.
Ketua KPU Provinsi Lampung Nanang Tronggono pun membacakan tata tertib pengundian nomor urut.
Berdasarkan pengundian, pasangan calon petahana M. Ridho Ficardo Bahtiar Basri mendapat nomor urut 1.
Herman Hasanusi dan Sutono nomor urut 2.
Arina Junaidi Husnunia nomor urut 3.
Dan Mustafa Ahmad Jazuli nomor urut 4.
KPU Provinsi Lampung kemudian memberi kesempatan kepada keempat pasangan untuk menyampaikan visi misi selama 5 menit.
Mereka langsung menebar janji melakukan perbaikan pembangunan Provinsi Lampung.
insya allah kita memastikan bahwa urutan nomor urut tadi sesuai dengan hasilnya nanti
salah yang jelas kita melanjutkan program program untuk kemajuan dan kesejahteraan
Nanti kita tetap nomor satu sebagai pemenang. So yang jelas kita melanjutkan program-program untuk kemajuan dan kesejahteraan rakyat Lampung di semua sektor, di berbagai sektor.
Hari ini sudah berjalan, sudah berproses.
Itu yang kita akan teruskan lanjutkan. Ya.
Keempat pasangan calon ini juga bersepakat berkompetisi secara jujur tanpa politik uang.
Mereka meminta penyelenggara pilkada yakni KPU dan Bawaslu Provinsi Lampung bersikap netral dan tidak memihak salah satu pasangan.
Bukan unggulan saya dengan Pak.

Pendidikan gratis, Jalan bagus. Jalan, jalan, jalan.
Setelah mendapat nomor urut, keempat pasangan calon ini akan mulai berkampanye pada Kamis nanti.